Saudara, jika Anda biasanya makan bakso dengan sambal yang sudah tersedia,
Namun berbeda jika Anda mampir ke kedai bakso di Temanggung, Jawa Tengah satu ini.
Karena untuk merasakan sensasi pedas dalam semangkuk bakso,
Pengunjung harus menentukan dulu berapa cabai yang diinginkan.
Kemudian diulek langsung di mangkuk bakso.
Seperti apa sensasi pedas yang dihasilkan?
Tak lengkap rasanya jika makan bakso tidak dicampurkan dengan sambal yang pedas.
Namun, pedasnya semangkuk bakso di Temanggung, Jawa Tengah ini
Berasal dari sambal yang berbeda.
Karena pengunjung harus memilih berapa banyak cabai rawit yang diinginkan.
Kemudian cabai tersebut diulek atau dihancurkan langsung di dalam mangkuk bakso.
Makan bakso yang berbeda ini memang merupakan ciri khas kedai bakso yang berada di Jalan Sudirman ini.
karena warung bakso ini tidak dikumpulkan dengan sambal yang pedas
Sambal siap saji di tiap meja.
Dengan diulek langsung, mampu menciptakan rasa yang berbeda dengan bakso pada umumnya.
Kuahnya menjadi segar serta rasa dari pedasnya menjadi lebih terasa.
Diulek langsung, tidak ada bakmi, tidak ada saus.
Khasnya Temanggung kayak gitu.
Menurut salah satu pembeli, Tika menjadi pelanggan dari bakso Lombok Ulek karena rasa dari kuahnya istimewa.
Jadi memberikan sensasi tersendiri kalau di Lombok Ulek yang di sini.
Jadi segernya dapat, terus tidak enek, kemudian bumbunya juga pas.
Yang berbeda lainnya di kedai bakso ini adalah bakso tidak disajikan dengan mie atau bihun.
Melainkan diganti dengan ketupat dan irisan tahu goreng.
Dan warung bakso yang telah ada sejak tahun 70-an ini memang memiliki resep turun-temurun.
Hingga sekarang dikelola oleh generasi keempat.
Dan dalam sehari, kedai ini bisa menjual 500 hingga 600 porsi bakso per hari.
dengan harga Rp20.000 hingga Rp35.000 per porsi. Agung Bayu Aji,
Kompas TV Temanggung, Jawa Tengah.